Ya, pemerintah memutuskan akan mencabut Peraturan Menteri Perhubungan tentang angkutan online dan menggantinya dengan peraturan baru.
Keputusan ini dibuat setelah para pengemudi online berunjuk rasa menentang peraturan yang dianggap memberatkan mereka.
Suasana haru muncul usai tiga orang perwakilan pengemudi angkutan online keluar dari Istana Merdeka dengan menyampaikan kabar hasil pertemuan dengan pemerintah.
Mereka meluapkan kegembiraan setelah mengetahui seluruh permintaan mereka dikabulkan pemerintah yang memutuskan akan mencabut Permenhub nomor 100.
Pengemudi angkutan online juga berharap peraturan baru pengganti Permenhub 108 yang akan disusun berpihak pada para pengemudi.
Yang disetujui adalah pertama, ya, Peraturan Permenhub 108 itu tidak berlaku buat online sampai terjadi perumusan-perumusan yang akhirnya melibatkan insan online keseluruhan.
Yang kedua adalah memaksa pihak aplikasi untuk menjadi perusahaan aplikasi.
Yang ketiga adalah koperasi, badan usaha, apa pun namanya, itu tidak menjadi hal wajib buat kita masuki.
Kita menjaga kemandirian online-nya untuk kawan-kawan tetap berhubungan langsung dengan pihak aplikasi nantinya. Terima
Sebelumnya dalam pertemuan antara Presiden dan perwakilan ojek online Selasa lalu,
Presiden memerintahkan Menteri Perhubungan.
Perhubungan dan Menkominfo untuk segera mempertemukan operator dengan pengemudi ojek online.
Guna mencari solusi bagi kedua belah pihak.
Rabu sore, akhirnya operator aplikasi ojek online diterima oleh Kepala Staf Presiden Moeldoko.
Pertemuan ini untuk menindaklanjuti keluhan driver ojek online mengenai tarif dasar per kilometer.
Para pengemudi menginginkan agar tarif dasar yang tadinya sebesar Rp1.600 dinaikkan hingga mencapai Rp2.500 per kilometernya.
Kepastian kenaikan tarif dasar ini akan diumumkan pada Senin pekan depan.